Rekaman kamera pemancing tampak tubuh anak berusia 12 tahun bernama Jimly Asshiddiqie ini berada
Di bawah bendungan Sungai Cisadane, Kelurahan Empang, Bogor, lalu menghilang Sabtu siang. Sejumlah
Warga dan pemancing sempat terjun ke sungai tapi gagal mengevakuasi korban. Keluarga korban yang
Datang ke lokasi histeris hingga dievakuasi sukarelawan. Sebelumnya korban diketahui mandi.
Bersama dua temannya di tepian Sungai Cisadane Sabtu pagi. Naas korban terseret arus dibawa.
Bendungan. Tim SAR gabungan melakukan pencarian selama 5 jam dengan penyelaman dan penebaran.
Jaring. Jasad korban baru ditemukan menjelang sore. Setelah dievakuasi, jenazah dibawa ke rumah.
Duka di kawasan Cekaret, Ciapus untuk dimakamkan.